Buru pulang dari musola alasannya karena saya cuma punya sarung sama baju koko satu.
Jadi gantian sama anak saya.
Kalau saya terlambat, anak saya nggak bisa sholat di masjid.
Yang bajunya jelek aja mau pergi ke musola.
Bang Ustadz bajunya bagus, kagak mau.
Buat Bapak.
Beneran buat saya?
Biar bapak sama anaknya indak lari-larian lagi, bergiliran.
Ini anak buah ana yang berhati mulia.
Karena dia mau mengikuti ana ke mana pun ana pergi.
Ana yang ajari dia apa pun.
Terima kasih ya, Pak Ustadz.
Afwan. Berkah, berkah.
Ya Allah, ibunya Tommy dari mana aja sih jam segini baru pulang?
Tokonya sekarang sudah laku.
Jadi tokonya dijual.
Saya itu pengen bayar utang.
Dan saya juga pengen buka usaha baru, Mak.
Di pasar deket mak aja.
Ini duit semua.
Ya uang semua lah, Mak.
Ini tuh baru DP aja segini, Mak.
Gaji segini banyak.
Mak gak pengen nyobain uang sebanyak ini.
Makan biasanya cuma megang uang recehan.
Pegang uang gepokan.
Saya kagak mau ketularan panas.
Bantuin saya untuk cari toko baru.
Aku
Ngindik-ngindik, guguluk, guguluk.
Jangan main hakim sendiri.